Layanan zakat drive-thru di Masjid Agung Al Azhar Jakarta.
Telah dibuka sejak 15 Ramadan 1441 Hijriah.
Atau tanggal 9 Mei 2020 dimulai dari jam 8 pagi hingga jam 8 malam.
Zakat drive-thru merupakan layanan baru di Masjid Agung Al-Azhar.
Sebagai aksi tanggap terhadap situasi pandemi COVID-19 saat ini.
Layanan ini tersedia hanya di pintu barat Masjid Agung Al-Azhar.
Yang bisa diakses melalui Jalan Sisingamangaraja.
Pengendara mobil maupun sepeda motor dapat memasuki area parkir masjid.
Tanpa dikenakan biaya parkir.
Untuk besaran zakat fitrah yang dibayarkan untuk satu orang sebesar Rp50.000.
Dan pembayaran dapat dilakukan secara tunai, transfer, hingga debit ATM.
Para jamaah atau masyarakat umum itu bisa membayarkan zakat fitrahnya.
Infak, sodakoh, dan fidyahnya ke Masjid Agung Al-Azhar.
Dengan sistem drive-thru di mana muzaki itu tidak perlu turun dari mobil.
Menurut salah satu warga, layanan zakat drive-thru memberikan rasa aman.
Kepada jemaah di tengah pandemi COVID-19.
Ya karena kondisi sekarang lagi banyak virus gini, jadi saya lebih aman lewat drive thru aja.
Zakat fitrah, zakat mal, fidyah buat orang tua juga saya bayar di sini.
zakat fitrah dan zakat mal
Selain zakat drive-thru, Masjid Agung Al-Azhar juga membuka pelayanan penerimaan zakat secara langsung.
Melalui pintu barat dan timur.
Namun khusus untuk tahun ini sesuai anjuran pemerintah.
Masjid Agung Al Azhar tidak menggelar salat Idul Fitri berjamaah.
Wahyu Diritonga, Ilham Aji, Jakarta.